Vaksinasi tengah digencarkan oleh pemerintah sebagai upaya untuk mengendalikan pandemi.
Di saat yang sama, Kemenristek BRIN juga tengah mengembangkan vaksin merah putih buatan anak negeri.
Sudah sampai di mana progres vaksin merah putih ini?
Mengapa penting bagi Indonesia untuk memproduksi vaksin sendiri?
Pertanyaan-pertanyaan tersebut akan langsung dijawab oleh Pak Bambang Brojonegoro.
Menteri Riset dan Teknologi, Kepala Badan Riset dan juga Inovasi Nasional.
Selamat malam Pak Bambang, kabar baik Pak?
Selamat malam, alhamdulillah kondisi baik.
Baik, Pak Bambang, ada banyak pertanyaan dan juga keingintahuan publik, Pak.
Berkaitan dengan pengembangan vaksin merah putih ya, yang merupakan vaksin buatan dalam negeri.
Sampai dengan sejauh ini Pak Bambang, sudah satu tahun kita menghadapi pandemi.
Progresnya sudah sampai di mana Pak untuk pengembangan dan juga penelitian bibit vaksin untuk vaksin merah putih ini?
Apakah semua masih on track atau ada perubahan jadwal?
Ya, kalau dilihat dari proses penelitian sampai pengembangan bibit vaksin,
Sebenarnya masih on track.
Jadi ada 6 kandidat vaksin yang sedang dikembangkan oleh 6 institusi.
Dan dari enam itu ada tiga yang relatif paling cepat.
Salah satunya adalah dari lembaga Eijkman yang langsung berada di bawah Ristek BRIN.
Yang memang memulai riset ini.
Sejak bulan Maret.
Dan rencananya akhir bulan ini kita akan menyelesaikan bagian dari labnya.
Dan menyerahkan bibit vaksinnya kepada Bio Farma.
Karena memang Bio Farma yang akan melakukan hilirisasi dari proses pengembangan bibit vaksin ini.
Dan tentunya setelah masuk Bio Farma akan ada proses di sisi manufaktur.
Yang tentunya lebih bisa nanti dikendalikan oleh Bio Farma.
Apakah dari proses optimasi.
Sampai nantinya dibuat produksi awal untuk uji klinis tahap 1, 2, dan
3, sehingga diharapkan tahun 2022 vaksin merah putih yang dari Eijkman ini sudah bisa diproduksi massal.
Dan bisa menyumbangkan kepada upaya untuk vaksinasi nasional.
Oke, menarik Pak Bambang. Artinya ketika nanti di tahun 2022 vaksin merah putih ini sudah bisa diproduksi secara massal.
Posisi vaksin kita ini akan ada di mana, Pak?
Karena kan kita tahu juga pemerintah sudah mengimpor sejumlah vaksin yang juga divaksinasi kepada masyarakat.
Apakah ini juga nantinya akan digunakan kepada masyarakat atau seperti apa?
Ya, pastinya kita prioritaskan untuk keperluan masyarakat.
Pertama, untuk ikut berkontribusi pada keseluruhan proses vaksinasi awal.
Seperti kita tahu, kita.
Ingin menciptakan kekebalan komunal atau herd immunity dengan target 180 juta orang atau sekitar 360 juta dosis.
Dan ini tentunya memakan waktu dan kita melihat timetable dari Kementerian Kesehatan itu berkisar antara 12 sampai 15 bulan.
Artinya kalau kita bisa mempercepat upaya pengembangan dan terutama dari sisi manufaktur ya.
Karena bagaimanapun tugas dan fungsi kami itu sampai.
Di tahap penyerahan bibit vaksin kepada Bio Farma.
Setelah itu kendalinya ada di Bio Farma dan BPOM.
BPOM yang menentukan berapa lama uji klinis yang harus dilakukan.
Nah, kalau nantinya bisa masuk di awal 2021.
Maka diharapkan ikut berpartisipasi untuk vaksinasi tahap pertama.
Dan tentunya yang lebih penting, kita juga mengantisipasi ada beberapa kemungkinan.
Dari vaksin-vaksin yang sudah.
Diberikan saat ini.
Yaitu pertama, kemungkinan tidak akan bertahan seumur hidup.
Jadi ada periode di mana kemungkinan daya tahan tubuh yang ditimbulkan vaksin sudah menurun atau sudah habis.
Sehingga diperlukan apakah yang namanya booster atau vaksinasi ulang.
Kemungkinan kedua adalah kalau COVID-19 ini seperti flu,
Maka vaksinnya kemungkinan setiap 2-3 tahun itu harus di-update.
Karena terjadi mutasi virus yang mengakibatkan vaksin yang ada menjadi tidak efektif dan harus dikembangkan vaksin baru.
Nah, ini terjadi di vaksin flu yang setiap 3 tahun itu harus diubah vaksinnya.
Jadi intinya vaksin yang diimpor sekarang adalah keperluan jangka pendek.
Vaksin merah putih untuk keperluan jangka menengah dan panjang.
Khususnya untuk menjaga kesinambungan herd immunity.
Oke, menarik Pak Menteri.
Vaksin Merah Putih.
Targetnya untuk jangka menengah dan juga jangka panjang.
Tadi Pak Menteri sempat membahas juga soal ada mutasi virus yang baru.
Ini kan juga menjadi tantangan, Pak.
Bahwa kita dikejar dengan waktu ini.
Kalau kemudian vaksin merah putih tidak kemudian cepat.
Sementara kita tahu virusnya semakin berkembang.
Nah, ini kalau terlambat bisa jadi kemudian efikasinya berkurang.
Begitu Pak, ini bagaimana mengantisipasi itu?
Tentunya ketika ada mutasi virus yang baru,
Ada empat hal yang harus diperhatikan ketika terjadi mutasi.
Yaitu pertama, apakah mutasi itu menyebabkan penyebaran virusnya lebih cepat?
Yang kedua, apakah virusnya membuat penyakitnya menjadi lebih parah?
Yang ketiga, apakah kehadiran mutasi itu membuat tes PCR misalnya terganggu kinerjanya menjadi kurang akurat?
Apakah mutasi itu menyebabkan terjadinya gangguan pada pengembangan vaksin.
Nah, melihat pada virus B117 yang berasal dari Inggris,
Yang diumumkan oleh Wakil Menteri Kesehatan.
Sudah ada dua kasus di Indonesia yang dideteksi dengan National Genomic Surveillance melalui whole genome sequencing.
Bisa kami sampaikan paling tidak analisa sementara dari B117 ini.
Menyebabkan penyebaran yang lebih cepat dan bisa mengganggu kinerja PCR.
Tetapi belum terbukti menimbulkan keparahan dan belum terbukti mengganggu kinerja vaksin.
Intinya adalah ketika kita mengembangkan vaksin, begitu ada mutasi seperti kasus flu tadi.
Kalau ada mutasi dan mutasinya bisa mengganggu kinerja vaksin,
Maka memang harus dilakukan penelitian ulang untuk pengembangan vaksin.
Dengan metode yang bisa mengatasi strain atau mutasi baru tersebut.
Oke, baik Pak Bambang, menarik.
Karena tadi juga Pak Menteri juga menyampaikan ini adalah vaksin jangka menengah dan juga jangka panjang.
Artinya kalau kemudian vaksin merah putih sudah bisa kita produksi sendiri.
Apakah ini juga bisa melepas ketergantungan Indonesia terhadap vaksin-vaksin dari luar negeri?
yang memang secara terbukti
Secara global ini kan juga diperebutkan oleh negara negara yang lain.
Apa yang menjadi urgensi pentingnya kita bisa memproduksi vaksin secara mandiri, Pak Menteri?
Ya, memang kalau kita lihat data WHO, banyak negara yang mengembangkan vaksin sendiri.
Dan kalau Anda perhatikan, pengembangan vaksin yang cepat itu yang menggerakkan adalah korporasi.
Moderna, dan yang lainnya, masuk Sinovac.
Nah, tentunya Indonesia juga tidak boleh ketinggalan dalam mengembangkan kemandirian vaksin.
Karena kita adalah negara dengan penduduk keempat terbesar di dunia.
Dan tiga negara yang lebih besar dari kita, baik China, India maupun Amerika Serikat,
Nah, Indonesia sayangnya belum memiliki itu.
Dan kami ingin menjadikan momentum pandemi ini sebagai upaya untuk mulai membangun kemandirian pengembangan vaksin.
Tidak hanya untuk COVID-19, tapi juga kalau ada penyakit-penyakit endemik, pandemik, atau penyakit menular lainnya.
Yang barangkali bisa terjadi suatu saat di kemudian hari.
Baik, Pak Bambang, kita kemudian juga bicara soal kontribusi dari pemerintah terhadap
Pengembangan vaksin merah putih ini. Ada lembaga yang tadi juga kita bahas.
Terlibat dalam penelitian dan juga pengembangan vaksin merah putih.
Sejauh mana atau ada di mana kemudian kontribusi pemerintah, Pak Bambang, untuk bisa mengembangkan vaksin ini?
Mulai misalnya soal anggaran, berapa anggaran yang dikucurkan?
Kemudian apakah dalam pengembangan ini juga melibatkan misalnya ilmuwan ilmuwan dari negara lain?
Atau memang fokus saja kemudian kita dengan apa yang source yang kita punya.

seperti apa sebetulnya pak
Penelitian dan pengembangannya itu adalah institusi penelitian di Indonesia.
Saat ini yang tergabung dalam konsorsium vaksin merah putih ada dua lembaga penelitian.
Yaitu lembaga Eijkman yang langsung berada di bawah Kemenristek BRIN, serta LIPI.
Yang merupakan lembaga penelitian di bawah koordinasi kami.
Kemudian ada 4 perguruan tinggi, Universitas Indonesia, ITB, CM, dan Universitas Airlangga.
Yang juga ikut pengembangan vaksin.
Masing-masing dari mereka ada yang bekerja secara sendiri, artinya dalam tim mereka sendiri.
Tapi ada juga yang masing-masing bekerja dengan peneliti dari luar.
Dan menurut saya ini sah-sah saja karena memang yang namanya transfer of technology untuk vaksin ini sangat kita perlukan.
Mengingat kita bukan yang terdepan di dalam hal ini.
Dan dukungan dari pemerintah adalah dalam bentuk anggaran, terutama anggaran di penelitian.
Dan yang besar adalah anggaran untuk di bidang uji klinisnya.
Untuk uji klinis itu diperkirakan satu ini membutuhkan minimal 100 miliar untuk uji klinis.
Ya. Sedangkan untuk penelitian diperlukan kira-kira 10 sampai 20 miliar.
Termasuk kalau misalkan harus ada pengadaan alat bagi lembaga-lembaga yang saat ini masih bekerjanya di tataran lab.
Jadi kami sudah menyiapkan.
Anggaran.
Dari tahun lalu sampai tahun ini, bahkan juga tahun depan.
Agar proses pengembangan vaksin bisa difinalisasi sampai kepada produksi.
Kalau sudah sampai produksi, tentunya biaya akan ditanggung oleh perusahaan itu sendiri.
Yang artinya vaksin yang disiapkan akan dibeli oleh Kementerian Kesehatan sebagai pihak yang memang melakukan pengadaan vaksin itu sendiri.
Oke, jadi per lembaga, saya ulangi lagi Pak, per lembaga itu untuk penelitian saja ya?
Kira-kira 10 sampai 15 miliar itu cukup, Pak Menteri?
10 sampai, kalau untuk penelitian di lab itu cukup.
Ya, terutama memang sebagian dari para institusi itu sudah mempunyai lab atau peralatan yang relatif lengkap.
Dan kalau yang mahal itu memang uji klinik.
Karena kita membutuhkan relawan dan membutuhkan berbagai macam dukungan.
Agar uji klinis bisa berlangsung lancar.
Oke baik, Pak Menteri, satu hal lagi yang juga menarik adalah vaksinasi ini dianggap juga sebagai tools ya.
Untuk bisa kita menuju perbaikan atau pemulihan ekonomi.
Anda sebagai Menteri Riset dan juga Teknologi, Kepala BRIN, tapi juga kita tahu punya latar belakang sebagai seorang ekonom.
Bagaimana Anda melihat optimisme, melihat bahwa vaksin ataupun nanti ketika kita sudah punya vaksin merah putih,
Ini diproduksi, digunakan secara massal.
Ini bisa menuju ke perbaikan ekonomi yang sempat dihantam pandemi COVID-19.
Menarik, tapi kita bahas usai jeda, Pak.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya masih bersama dengan Pak Bambang Brojonegoro, Menteri Riset dan Teknologi, Kepala Badan Riset dan juga Inovasi Nasional.
Kita masih membahas soal menanti vaksin buatan dalam negeri.
Dalam hal ini adalah vaksin merah putih.
Pak Bambang, sudah kita banyak tadi beberapa hal yang mulai dari progres vaksin merah putih.
Anggaran yang dikeluarkan, terutama juga target-target yang
Yang akan nanti dikejar dengan vaksin merah putih.
Pak Bambang, sebelum kita bicara kemudian soal pemulihan ekonomi melalui vaksin misalnya.
Kita tahu juga Pak Bambang bahwa ada banyak sebetulnya riset dan juga penelitian di bidang.
Yang masih relevan dengan penanganan pandemi di Indonesia ini.
Ada vaksin Nusantara misalnya, vaksin yang lain.
Ada juga sebetulnya ada genos begitu.
Nah, di tengah ada beberapa pilihan ini, Pak Bambang.
Fokus pemerintah apakah memang vaksin merah putih kah?
Atau memang juga tidak menutup kemungkinan?
Ada juga kemudian ide ataupun gagasan yang lain yang juga diperhatikan, Pak?
Ya, tentunya pertama kita harus memastikan vaksinasi itu mencapai tujuannya, yaitu herd immunity.
Karena itu adalah kunci dari upaya kita untuk bisa mengendalikan pandemi ini dengan baik.
Tetapi untuk mencapai herd immunity yang membutuhkan waktu tadi,
Maka diperlukan juga.
Alat pendukung atau terapi.
Sehingga kita bisa paling tidak mengurangi tingkat penularan dan meningkatkan tingkat kesembuhan.
Menurut saya dua variabel itu sangat penting.
Nah, untuk mengurangi tingkat penularan.
Maka GeNose misalkan itu akan sangat bermanfaat.
Karena dia bisa men-screening atau menseleksi orang-orang yang positif.
Sehingga tidak bercampur dengan orang yang negatif.
Untuk satu event, kegiatan atau suatu misalkan perjalanan.
Dengan kereta api atau dengan pesawat udara.
Nah, untuk terapi, kita tetap mengedepankan misalkan upaya dengan terapi plasma, dengan stem cell.
Kita harapkan bisa mengurangi tingkat kematian dan membuat tingkat kesembuhan kita tetap berada di atas rata-rata dunia.

Dua hal itu tetap harus kita perhatikan di samping kita terus mengupayakan.
Vaksinasi mencapai tujuannya, dan kemudian herd immunity sendiri harus dijaga kelangsungan.
Ini kita juga bicara soal proyeksi ke depan.
Pandemi ini kan menghantam sektor ekonomi, Pak.
Dari perspektif Anda, Pak Bambang, sebagai Menristek yang juga mengembangkan vaksin merah putih.
Yang tentu diharapkan ini bisa menjadi alat untuk bisa menangani pandemi COVID-19.
Kemudian juga kita tahu ada tantangan ekonomi ke depan.
Anda juga punya background ekonom, Pak, ini menarik.
Bagaimana Anda melihat vaksin ini sebagai salah satu upaya tidak hanya menangani pandemi dari segi kesehatan,
Tapi juga bisa berdampak terhadap pemulihan ekonomi secara nasional, Pak.
Ya, pertama kalau kita lihat kenapa kegiatan ekonomi terdisrupsi atau terganggu dengan adanya pandemi. Salah satunya karena
Diharapkan orang semua mengurangi kegiatannya, mengurangi kerumunan, dan menghindari misalkan pertemuan langsung atau tatap muka.
Terjadi karena kita sebagai manusia belum punya cukup antibodi yang bisa membuat tubuh kita mempunyai pertahanan terhadap kemungkinan serangan virus COVID-19.
Itulah kejadian yang membuat ekonomi jadi terkontraksi cukup dalam.
Tetapi dengan adanya vaksin, dan kita tahu antibodi yang dalam tubuh kita, ada antibodi yang memang sudah kita miliki.
Tetapi antibodi yang kita miliki itu bukan antibodi yang paham.
itu terjadi karena kita sebagai manusia belum punya cukup antibodi yang bisa membuat kegiatan serangan virus covid sembilan belas
Antibodi yang paham atau kenal virus.
antibodi yang paham atau kenal virus covid sembilan belas adalah antibodi yang harus disimpulkan oleh vaksin
Jadi vaksin itu intinya membuat antibodi kita mengenal virus COVID-19 dan begitu kenal, istilahnya dia bisa mengalahkan virus tersebut.
Nah, begitu vaksinasi mencapai herd immunity, maka kemungkinan si virus itu tidak mendapatkan host di manusia lagi.
Makin susah dia untuk beredar dari satu orang ke orang lain.
Ya, kita harapkan tingkat infeksi penularan menurun dan orang sudah merasa punya antibodi yang cukup.
Dan ditambah dengan tetap misalkan mengedepankan 3M, maka orang-orang itu lebih berani untuk melakukan kegiatan ekonomi.

Karena memang pergerakan manusia selama ini sangat menentukan.
Cepat tidaknya pertumbuhan ekonomi di semua negara.
Oke, ini juga tampaknya Pak Bambang sudah mulai memahami atau kemudian mulai terjun ke penelitian.
Sehingga tidak hanya kemudian soal ekonomi, Pak.
Ini menarik. Apa cerita Pak yang menarik ketika mengembangkan vaksin merah putih ini sejauh yang kemudian Anda lihat, Anda pantau?
Anda berkorespondensi dengan para peneliti dan juga para pengembangnya.
Apa sebetulnya ini kan barang yang baru ya Pak.
Bagi negara kita memproduksi vaksin sendiri untuk satu penyakit yang juga masih banyak orang bertanya-tanya soal ini.
Kendala atau kemudian seperti apa perjalanan sehingga untuk menuju ke nantinya ini bisa diproduksi secara massal, itu ada cerita apa, Pak Bambang?
Ya, kebetulan kalau saya lihat sejarah pengembangan vaksin di Indonesia,
Kita sebenarnya memang belum pernah punya pengalaman mengembangkan vaksin dari nol.
Dari hulunya, dari yang paling hulu, sampai yang paling hilir, yaitu melakukan vaksinasi itu sendiri.
Yang ada malah menariknya, ada yang di hulu saja, yaitu ada penelitian.
Bahkan lembaga Eijkman pernah mencoba mengembangkan vaksin untuk malaria, vaksin untuk demam berdarah, maupun vaksin untuk hepatitis B.
Tapi vaksin yang dikembangkan di lab tersebut tidak pernah dibawa ke Bio Farma atau ke manufaktur, ya, dia berhenti di lab.
Sebaliknya, Bio Farma itu punya tugas memproduksi vaksin untuk keperluan imunisasi.
Imunisasi dasar yang cukup banyak jumlahnya itu.
Dan mereka sudah terbiasa melakukan produksi itu.
Tetapi memang bibit vaksinnya bukan berasal dari penelitian dan pengembangan yang dilakukan di dalam negeri.
Tapi berasal dari misalkan bibit vaksin yang berasal dari luar negeri.
Atau yang sudah dalam bentuk bulk, dalam bentuk cairan.
Yang kemudian masukkan ke dalam botol-botol, kemudian disalurkan untuk kegiatan imunisasi.
Nah, karena itu tantangan terbesar kami adalah justru saat-saat ini.
Yaitu ketika bibit vaksin dari penelitian di lab mau dibawa ke pabrik.
Pabriknya mungkin juga belum biasa, penelitian pun kadang-kadang juga masih mencari bentuk kira-kira bibit vaksin seperti apa yang bisa diterima langsung oleh pabrik.
Nah, ini terus terang tahapan yang harus kami pantau benar.
Agar jangan sampai masih adanya kegamangan pada tahap ini menimbulkan delay yang terlalu lama.
Tapi yang saya lihat para peneliti vaksin kita sebenarnya luar biasa.
Mereka punya kemampuan yang bahkan bisa mempelajari platform terbaru, tapi memang sampai saat ini mereka belum punya kesempatan.

Pandemi ini mereka punya kesempatan.

Mengembangkan vaksin nantinya bisa.

Source yang kita miliki sebetulnya mampu untuk kemudian bisa menciptakan vaksin sendiri.
Bisa memproduksi sendiri sampai nanti akhirnya kita bisa gunakan sesuai target di tahun 2022, Pak Bambang.
Ya, betul sekali. Saya sangat sangat optimis dengan kemampuan para peneliti kita yang tidak hanya berasal dari Fakultas Kedokteran,
juga berasal dari fakultas.

Juga dari Fakultas Kedokteran Hewan.
Karena mereka juga sudah terbiasa bikin vaksin hewan.
Dan dengan kerjasama antar bidang inilah kita bisa melihat.
Bahwa sebenarnya Indonesia itu punya kemampuan yang luar biasa.
Tapi memang sampai saat ini belum diberikan kesempatan.
Khususnya kesempatan untuk bisa membawa vaksin dari lab.
Dari bibit vaksin menuju vaksin yang siap untuk diproduksi massal.
Oke baik, Pak Bambang terakhir, bicara soal vaksin merah putih.
Apa target yang diminta oleh Presiden Joko Widodo kepada Anda?
Berkaitan dengan produksi dan juga pengembangan penelitian.
Dari vaksin merah putih itu sendiri?
Ya, Presiden sangat berkeinginan agar ketika vaksin merah putih siap produksi,
Dengan jumlah sesuai kapasitas produksi yang ada.
Maka kita bisa menghentikan impor vaksin dari luar dan sekaligus mengurangi ketergantungan.
Karena itu kami mencoba untuk tadi mempercepat beberapa timetable yang kami hadapi.
Harapan dari Presiden paling lambat tahun 2020.
Khususnya awal 2022, vaksin merah putih sudah bisa.
Berkontribusi terhadap program vaksinasi di Indonesia.
Oke, selain mengurangi ketergantungan, Pak, sebetulnya apa benefit yang bisa di
Diambil oleh Indonesia ketika sudah bisa memproduksi vaksin secara sendiri, Pak?
Terutama dalam menangani pandemi COVID-19 dan kita tidak pernah tahu kapan ini kemudian ujungnya akan berakhir.
Ya, karena betul sekali, kalau kita tidak melakukan apa-apa dan ternyata pandemi ini misalkan masih cukup panjang.
Belum lagi vaksin yang ada tidak memberikan daya tahan tubuh yang seumur hidup.
Maka kebutuhan kita akan vaksin akan muncul.
Terus menerus. Jadi tidak hanya 2000.
Mungkin akan berlanjut di tahun-tahun berikutnya.
dan disitulah negara dengan dua ratus tujuh puluh juta penduduk itu pasti membutuhkan vaksin dalam jumlah usaha
dan secara teori ekonominya kalau sudah ada demand yang besar ya harusnya ada keinginan untuk memenuhi pasokan dari kreditan tersebut

nah dari situlah kita ingin mengembangkan vaksin merah putih sebagai sikap bakal
nah dari situlah kita ingin mengembangkan vaksin merah putih sebagai sikap bakal
nah dari situlah kita ingin mengembangkan vaksin merah putih sebagai sikap bakal

dan salah satu instrumen untuk kesehatan preventif tidak lain adalah klinik

Bersama Pak Bambang, ini semua vaksin.
Merah Putih bisa berjalan.
Lancar sesuai dengan target terutama di tahun 2020.

Secara massal dan digunakan.
Oleh bangsa Indonesia.
Sebagai wujud kemandirian kita memiliki.
Vaksin sendiri. Terima kasih banyak Pak Bambang.
Informasi dan juga perspektif yang Anda bagikan.
Pada malam hari ini di satu tahun pandemi.
COVID-19 di Indonesia, dan kita tentu berharap semua.
Berjalan lancar untuk.
Untuk vaksin merah putih.
Terima kasih Pak Bambang Brojonegoro.
Menteri Riset dan Teknologi dan juga.
Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional.